Kenapa, Kang Kusoy?
Kalau aku udah sering pacaran.
Cuma bentar-bentar doang.
Habisnya cowok-cowoknya nyebelin.
Pada bikin bete terus.
Tapi kalau sama Kang Kusoy.
Kang Kusoy selama ini.
Belum pernah pacaran.
Malu-malu berarti iya.
Kalau warungnya maju.
Dia jadi orang pertama di Ciraos.
Motor juga belum punya.
Kang Koswara mah udah mau beli mobil.
Ya.
Jangan pada ngobrol aja.

Tah.
jangan pada ngobrol aja aku
jangan pada ngobrol aja aku
jangan pada ngobrol aja aku
Sama yang di sini.
Rencananya.

Caranya biar bisa maju, Kang Kos?

Saya juga.

Saya emang gak punya ilmunya.
Saya cuma ngerjain apa yang ada.
Tidak.
Kang.
Neng gak mau lagi periksa sama dokter.
Kalau bayinya perempuan.
Mau dikasih nama siapa, Ce?
Itu mah saya, Tang.
Kalau anaknya perempuan.
Mau dikasih nama Monica sama Denny.
Ya.
Iya.
Saya mah pengennya.
Nama yang berbau Indonesia.
Tony mah nama orang barat.
ini teh kapan selesainya
Sabar atuh, Neng.
Kan baru dikerjain tadi pagi.
Warnanya teh sesuai kemauan.
Tuh, Neng mau ke dalam aja.
Sok atuh.
Kata Bu Guru Yola.
Kita habis makan langsung ke rumahnya Jennifer.
Ngapain kak kita ke rumahnya Jennifer?
Kita harus bujuk Jennifer.
Supaya Jennifer itu mau sekolah lagi.
Jennifer harus kita bujuk Debbie.
Biar Jennifer tahu kalau kita bertiga tuh sayang sama dia, ya.
Sayurannya udah mau habis.
Kok bengeknya kambuh?
Semuanya pada ngutang.
Bayarnya minggu depan nunggu transferan.
Buat modal dagang besok.
Saya sudah tidak punya.
Jadi saya hitung hitungannya nggak tahu.
Si Emang ngidernya ke mana aja?
Lumayan banyak yang pesan perabotan.
Buat alat masak masak Lebaran.
Besok saya rencana.
Mau ngider ke Malaganti.
Bulan Ramadannya masih sebulan lagi.
Orang orang udah pada sibuk mikirin Lebaran.
Kita istirahat di musola yuk.
Sekalian salat zuhur.
Jalannya pelan aja.
masak masak lebaran ya
masak masak lebaran ya
masak masak lebaran ya
Thank you.
Jennifer bener sayang.
Orang orang jahat sama Jennifer.
Papa harus percaya sama Jennifer.
Mereka nyuruh papa marah-marah sama Jennifer.
Mereka ingin memisahkan kita, Pa.
Mereka mau pisahkan kita.

Yuk, sayang.
Kita lewat jalan belakang aja ya, Pak.
Di belakang rumah kita kan nggak ada jalan.

Jeniper lupa.

Kita lewat jalan kecil aja, Pak.
Kalau kita lewat jalan sana.
Kalau orang nggak bisa lihat.
Kita juga nggak bisa lihat jalannya dong.
Iya ya, Jeniper lupa. Papa hebat.
Papa juga sayang sama Jennifer.
Kamu naik dulu.
senyum mache ngeri aku